Selamat datang kembali di CNN Indonesia Outlook 2019 dan kita sudah semakin dekat dengan pergantian tahun.
Wow, hitungan menit ya. Kita coba langsung cek deh ke teman-teman kita yang sudah ada di sejumlah lokasi di Jakarta terlebih dahulu ya.
Sudah ada Mutia Wiro Sastro dan sudah ada Angga Dwi Putra.
Aduh, kok semuanya pakai jaket.
Ini lagi main arung jeram apa gimana nih teman-teman semuanya basah-basahan? Ternyata hujan ya.
Coba saya cek dulu deh ke Mutia, gimana di sana di Bundaran HI dengan kondisi tampaknya hujan, pakai payung atau gimana kondisi di sana?
Hanum Reinhardt, ya, menjelang pukul 12 malam Anda bisa lihat saya sudah berganti pakaian ini ya.
Sudah berganti jas hujan karena memang hujan yang tadi sejak pukul 21.30 sempat reda.
Namun ternyata tadi mulai menjelang pukul 11 lewat begitu sudah mulai deras lagi.
Kita menantikan pergantian tahun 2019 tepatnya di Jakarta ini.
Anda bisa lihat sebenarnya tempat saya berdiri ini di depan Grand Hyatt Hotel dan juga tempat di depan Kempinski Hotel Indonesia.
Jaraknya cukup jauh dari panggung utama di Bundaran HI, yaitu sekitar 20 meter.
Namun Anda bisa lihat warga tetap antusias memasang swafoto, memasang ponselnya untuk merekam.
Ini dia firework yang kita dengarkan, kembang api yang kita dengarkan bersama-sama.
Sebenarnya sebentar lagi, tidak lama lagi, kurang dari 5 menit lagi.
Kita akan memasuki pergantian tahun baru 2019.
Begitu terhormatnya tadi Bapak Anies Baswedan selaku Gubernur DKI Jakarta juga mengatakan kesempatannya ketika bertemu ke media.
Mengatakan bahwa 2019 diharapkan menjadi tahun yang aman, damai, dan tenang.
Walaupun memasuki tahun ramai-ramainya konstelasi politik begitu.
Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta juga diharapkan datang di panggung utama Bundaran HI.
Ini Anda bisa lihat cukup ramai, kita dengarkan sejenak, inilah dia keriaan.
Dari para warga, diperkirakan ada sekitar 40.000 warga yang mengular dari sepanjang Jalan Dukuh Atas hingga Monumen Nasional.
Tepat ada 5 panggung yang berada perayaan Tahun Baru Provinsi DKI Jakarta.
Di sini panggung utama, panggung Bundaran HI, kemudian Kebon Sirih, kemudian Hayam Wuruk, dan juga di depan Patung Kuda.
Kita lihat sama-sama, Anda bisa lihat di belakang saya ini keramaian dirasakan oleh warga Jakarta.
Kita belum ditanya.
Anda bisa lihat sendiri di depan kembang api sendiri yang memang diluncurkan dari titik-titik hotel-hotel dan juga tempat yang mengelilingi.
Di Bundaran HI ini ada Mandarin Oriental, kemudian kembang api juga diluncurkan dari Hotel Indonesia Kempinski.
Apakah kita sudah masuk ke tahun baru 2019, teman-teman?
Persembahan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Warga Jakarta dan sekitarnya yang mengunjungi panggung Bundaran HI.
Anda bisa lihat hujan cukup deras.
Sebenarnya angin juga bertiup cukup kencang.
Namun Anda bisa lihat antusiasme warga tetap dengan ponsel pintarnya merekam kejadian yang memang berlangsung hanya setahun sekali ini.
Selamat tahun baru, Mutia.
Oke, itu yang pakai handphone.
apakah nggak basah handphonenya
Mungkin tahan air handphonenya Ibu Emil Kamutia nih, spesial nih salah satunya.
Kita akan bergeser dulu sekarang.
Kalau Mutia di Bundaran HI.
Kita jalan sedikit nih yang katanya mau Habis ini. Naik delman ya.
Ada Angga yang juga tak kalah basah di kawasan Monas.
Angga, selamat tahun baru.
Angga, sepertinya belakang Anda udah mulai sepi ya.
Banyak yang neduh begitu.
Bagaimana kemeriahan di sana, Angga?
Ya, selamat tahun baru Hanum dan juga Reinhardt.
Memang di kawasan Monas ini karena
Cakupannya cukup luas.
Jadi masyarakat tersebar di berbagai macam titik.
Tadi di Silang Barat Daya seperti itu.
Kemudian juga di kawasan Irti dan juga di Silang Tenggara.
Ini masyarakat juga sudah mulai banyak yang sambil menyalakan masing-masing petasan.
Ataupun kembang apinya ini sambil berjalan ke arah tempat parkir ini di lapangan Irti seperti itu.
Jadi mereka juga tidak ingin nanti berlama-lama di sini takut keburu kena macet seperti itu.
Tapi yang jelas memang kemeriahan sangat.
Rasa di sini meskipun tersebar di berbagai macam titik.
Masyarakat menyambut dengan sukacita, dengan penuh harapan di 2019 ini.
Dan mereka tadi memang menanyakan kepada kami.
Mas, di sini ada pesta kembang api nggak?
Jadi memang harapan masyarakat sebenarnya masih ada pesta kembang api.
Namun tentu saja tadi dengan alasan panitia bahwa khusus di wilayah Monas ini dari panitia tidak ada.
Namun masyarakat silahkan.
Dan memang sampai saat ini sejak tadi bahkan jauh sebelum tahun baru.
Sampai sekarang ini masyarakat masih terus menyalakan kembang apinya.
Dan juga berharap semoga tahun depan dengan pertanda hujan ini juga menjadi pertanda bahwa di tahun depan akan menjadi keberkahan.
Dan delman-delman juga masih lalu lalang di sini tadi.
Reinhardt dan juga Hanum.
Jadi masih ada kesempatan buat Reinhard Hanum nanti setelah selesai siaran boleh.
Karena saya juga nanti mau mencoba nih naik delman untuk menuju ke tempat parkir mobil kita.
Jadi selamat tahun baru sekali lagi.
Dan ditunggu di kawasan.
Kalau kita di sana jadi kayak syuting film India nih, Angga. Ya? Baiklah, kalau Oke.
Terima kasih Angga.
Terima kasih, apalagi udah hujan-hujanan tetap apa namanya, apresiasi yang luar biasa.
Coba kita cek lagi deh ke Bundaran HI masih bersama dengan Mutia.
Coba bagaimana Mutia, kita tengok lagi seperti apa perayaan tahun baru di sana.
Fireworksnya seberapa meriah karena di sini tidak ada fireworks di studio.
Tadi dari layar sudah senang sekali.
Bukan cuma ternyata yang saya ingat lagi, ternyata bukan cuma soal fireworks ya, kembali lagi Hanum dan Reinhard.
Tapi ada 557 pasangan yang akhirnya sudah sah menikah.
Akhirnya dari nikah masal yang diadakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Saya lihat pun juga tadi ada sedikit pawai begitu.
Dan dikatakan pula oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, kenapa harus tepat di pergantian tahun begitu dirayakannya dan juga dihelatkannya nikah massal.
Ini dikarenakan memang agar gegap gempitanya, agar meriahnya dan sukacitanya bisa dirayakan pula oleh para warga DKI Jakarta.
Jadi saya lihat tadi ada sedikit pawai.
Namun kembali lagi ke euforia, rasa cinta dan juga tentunya menyambut pergantian tahun di tahun baru ini.
Saya sembari melihat ke belakang ini ramai sekali, masih ramai sekali.
Anda bisa lihat walaupun memang setelah yang tadi saya infokan bahwa untuk para warga sendiri untuk bisa mencapai di titik ini.
Di panggung utama Bundaran HI, paling tidak radius sekitar 500 sampai 700 meter.
Anda sudah tidak bisa menggunakan kendaraan lagi karena semuanya sudah ditutup.
Menggunakan kendaraan umum begitu, hanya dengan bus Transjakarta saja.
Namun Anda bisa lihat animo masyarakat begitu besarnya, begitu mengularnya.
Walaupun memang kembali diakui oleh Dinas Perhubungan dan juga oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tidak seramai dan juga sesesak tahun sebelumnya.
Karena memang hari ini dan juga tahun ini dikhususkan.
Ada beberapa titik-titik seperti di Jakarta Utara dan juga Jakarta Selatan.
Jakarta Utara misalnya oleh Ancol, kemudian Jakarta Selatan oleh Setu Babakan.
Sehingga ibarat kata konsentrasinya terpecah.
Sehingga masyarakat pun walaupun Anda bisa lihat padat, namun tetap bisa melayani dan juga tentunya bisa merasakan rasanya tahun baru secara kondusif dan juga menyenangkan.
Anda bisa lihat di belakang saya, walaupun gegap gempita tidak seramai tadi pada pukul 12 malam tepat.
Namun kembang api masih terus menyala dan juga dibunyikan.
Di panggung utama.
Di Bundaran HI sendiri Anda walaupun tidak begitu dekat jaraknya 20 sampai 30 meter.
Namun berbagai macam atraksi dan juga pertunjukan tadi juga menyambut Gubernur DKI Jakarta.
Begitu seperti ada Orkes Betawi, ada Beta Jazz atau Betawi Jazz.
Begitu unsur-unsur kultur kultur akulturasi budaya modern maupun budaya Betawi.
Semuanya ditampilkan di sini untuk menunjukkan betapa meriahnya, betapa bangganya Jakarta menjadi melting pot di Indonesia.
Berbagai suku dan juga berbagai ras.
Hadir di sini, Hanum dan Reinhard.
Dan itu kembali yang ditekankan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Agar tahun 2019 menjadi tahun yang juga berbahagia, aman, damai, dan tempat menjadi tepat meleburnya warga Jakarta maupun warga-warga sekitarnya untuk berada kerasan di sini.
Kembali kita nikmati Hanum dan Reinhard ini.
Masih seru sekali di belakang saya.
Akhirnya hujan sudah agak reda sedikit ya.
Jadi Hanum dan Reinhard, kembali lagi kalau Anda diajak Angga untuk ke Monas, saya ajak Anda ke sini dulu.
Ke Bundaran HI dulu.
sebelum mungkin mampir di sini
Mampir juga ke panggung nikah masal begitu, ada 5 panggung yang bisa Anda kunjungi.
Selamat tahun baru sekali lagi.
Baik, terima kasih Mutia.
Saya mau ke Monas.
Saya mau ke HI aja deh karena saya mau cari pasangan.
Kali aja ada yang mau nikah masal sama saya di sana.
Sayangnya udah resmi semua.
Mutia, terima kasih ya.
Terima
Kasih Mutia, selamat tahun baru.
Mutia, selamat tahun baru juga untuk kita semuanya.
Selamat tahun baru.
Akhirnya kita sudah berganti ke tahun 2019.
yeay selamat tahun baru nenhat